Makasih ya Mas sudah nganterin aku.
Aku masuk dulu.
Semangat kerjanya ya.
Kenapa masih diem?
Katanya mau ngajar, nanti telat.
berangkat ya mas
Gimana kalau Ricky ketemu Randy di lobi?
Headset.
Gak asik banget mau jogging ngedenger lagu.
Untung ada mama yang bantuin.
Ada untungnya juga ya.
Mama belum pulang ke Surabaya.
Bisa nggak?
Mau ambil paket?
Sudah ada paketnya.
Lo ada urusan sama ibu ini?
Untung mama ke sini loh.
Riki percaya sama mama.
Untung mama susulin kamu ke sini.
Pokoknya nextnya aku bakal harus hati-hati lagi, Ma.
Makasih ya Mas sudah nganterin aku.
Aku masuk dulu.
Semangat kerjanya ya.
Kenapa masih diem?
Katanya mau ngajar, nanti telat.
Ya kan cium kening mas, bukan cium yang lain.
Lagi pula istri San.
Puasa nggak puasa sama-sama.
Yaudah aku masuk dulu ya.
Terasa lebih indah.
Saya lebih sering menjalani sendiri.
Karena saya tinggal di apartemen.
Tapi tahun ini.
Saya merasakan kehangatan keluarga.
Dan itu semua karena kamu.
Makasih ya.
mama kita berangu
Aku berangkatnya sama Ancus aja.
Mau berangkat sekolahnya sama Encus aja.
Kenapa Ricky bisa senekat itu ya?
Dia seolah olah yakin.
Kalau dia bisa merebut Elsa dari aku.
Dan sama sekali tidak mempedulikan aku sebagai suaminya Elsa.
Sebenarnya ada hubungan apa antara Ricky dan Elsa?
Selamat pagi semuanya.
Ada apa ini kok pada lemas semua?
Kan puasa Bu Andin.
Gak bertenaga, Bu.
Ya tapi kan bukan berarti karena bulan puasa.
Kalian jadi lemes lemesan gitu di kelas saya.
Ini kan dompetnya Mas Al.
Ya ampun, aku lupa.
Ini dompetnya Mas Al kan?
Kok gak dibawa?
Lupa dia pasti.
Ya udah deh, nanti aku kasih di mobil.
Harusnya aku kasih ini ke Mas Al.
Kok bengong sih, Bu?
Jadi hari ini kita mulai pelajarannya ya.
Buka halaman 126 di buku kalian.
Abis aku ngajar, aku bisa anterin ini ke kantor Mas Al.
Apalagi kan hari ini cuma satu mata kuliah.
Ini Pak, surat izin pembongkaran makam yang Bapak ajukan.
Silahkan dicek dulu.
Oke, terima kasih.
Ya, untuk tukang juga sudah saya siapkan.
Untuk melakukan pembongkaran hari ini, Pak.
Kalau bisa secepatnya langsung dibongkar ya hari ini.
Baik, Pak, saya akan kumpulkan tukang.
Untuk melakukan persiapan sekarang.
Aku ketiduran ya.
Astaga, udah jam segini.
Aku kan harus nganter Rena sekolah. Aduh.
Bisa-bisa telat dia nanti.

Saya mau penggalian.
Tanah makam adik saya ini.
Dilakukan sesegera mungkin.
Sampai kita menemukan.
Kerangka adik saya.
Karena sebentar lagi.
Akan datang tim forensik.
Untuk mengambil sampel.
Setelah itu kita rapikan kembali.
Paham? Baik, Pak.
Datang jam berapa, Ren?
Sebentar lagi, Pak.
Tadi mereka nelfon saya kurang lebih 10 menit lagi.
Sudah sampai sini.
Selangkah lagi, Al.
Semua masa lalu Reina akan jelas.